Sekarang kita tinggal berdua, Pak.
Aida nggak tahu gimana harus jelasin sama Bapak.
Kalau ibu udah nggak ada, Pak.
Bapak harus sehat lagi buat Aida, Pak.
Aida butuh Bapak.
Mendingan Oma tuh nggak usah kerja dulu. Oma pasti masih capek kan?
Seharian di acara pemakaman.
Aman. Kalau secara
Fisik, Oma itu nggak merasa capek.
Sekali. Yang Uma pikirkan sekarang ini, Aida kok nampaknya dia belum siap.
Ditinggalkan sama ibunya. Apalagi dia punya penyakit jantung. Kasihan dia. Nanti.
Dia kalau gerakannya nanti terlalu heboh yang
Bisa mengakibatkan jantungnya kambuh kembali.

Dia pasti bisa kok ngurus dirinya sendiri. Ya, kamu tenang.
Tanah-tanah ini nggak ada masalah kok, Bu. Ibu tinggal pilih aja buat
Kali 1 meter sekalian.
Buah ke pasar aja nggak jalan-jalan.
Kamu lagi di mana?
Aku lagi di rumah aja, Mbak.
Ini lagi mani pedi sendiri di rumah.
Habis nggak ada duit buat ke salon.
Cowok sekarang, Mbak.
Susah banget diporotinnya.
Boro-boro mau ngasih duit.
Ngasih duit enggak, tapi maunya banyak.
Emang laki-laki zaman sekarang tuh banyak maunya.
Mbak Dara lagi punya gebetan baru ya?
Itu payah banget.
Padahal Mbak cuma minta dia untuk membalaskan dendam bapaknya.
Tapi dia malah nggak mau.
Padahal dia sudah berhasil kenalan sama Tania.
Mantan bos bapaknya.
Dendam Kak Dara ke mantan bosnya yang kaya banget.
Berbau duit nih kayaknya.
Gimana kalau aku datang aja ke Jakarta, Mbak?
Biar si Aksan itu aku kasih tahu.
Nanti dia bisa berubah berbalik.
Jadi dia yang nurut sama Mbak.
Kamu mau ke Jakarta?
Iyalah, Mbak.
Kebetulan aku juga ada yang mau diurusin.
Jadi aku ke Jakarta aja ya, Mbak ya.
Ya udahlah, terserah kamu.
Kemarin Lila kejar-kejar aku di sini.
Teriakan Lila kenapa jadi terngiang-ngiang di telingaku ini?
Ada kecelakaan di sini nih.
Ada kecelakaan di sini jam segitu.
Itu kan waktu Lila ngejar.
Kalau sampean ngeliat.
Wah, pasti lemes.
Korbannya selamat apa enggak, Pak?
Kurang tahu, Pak. Masalah selamat dan enggaknya.
Tapi yang jelas korbannya itu langsung dibawa.
Aku harus cari tahu bagaimana keadaan orang yang aku tabrak kemarin.
Loh, memangnya Bapak kenal sama orangnya?
Oh enggak, teman-teman saya bilang bahwa di sini ada kecelakaan.
Jadi saya jadi penasaran, Pak.
Benar, Pak. Malah saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, Pak.
Terus yang nabrak itu panik, Pak.
Karena pada datang semua.
Terus?
Ngabur, Pak, orangnya.
Gak selamat.
Apa hubungannya dengan kecelakaan?
Enggak, Mas. Kebetulan aja saya lagi pergi ke toko sekitar sini.

Sekali, Pak.
Wah, pokoknya heboh banget, Bu.
Pemilik mobil itu langsung kabur.
Takut dikeroyok sama penduduk sini kali ya.
Terus Mas ngapain di sini?
Enggak, dengar teman-teman pada ngomong semua bahwa di sini ada kecelakaan itu.
Jadi ya saya ingin tahu aja, penasaran gitu.
Oke, aku duluan ya.
Aida, Aida, hey.
Bangun lagi. Pak, Bapak.
Bapak harus bangun.
Harus cepat sadar.
Cepat sembuh untuk Aida, Pak.
Aku tahu ini berat buat kamu. Enggak apa-apa. Aku nggak apa-apa. Aida, kamu nggak perlu pura-pura.
Ini pasti berat buat kamu.
Aku tahu kamu sedih banget.
Aku nggak apa-apa. Aku.
Aku beneran gak apa-apa kok.
Aida, kamu gak perlu nutupin air mata kamu.
Kalau emang kamu perlu
Nangis-nangis.
Biar kamu bisa lebih tenang.
Aku nggak ngerti.
Aku gak ngerti.
Kenapa ini semua terjadi?
kalau saja aku